Nggak pernah. Kalau nanya bantuan dari Arab itu tanya ke yang lain-lain.
Di sini bukan anti Arab.
Kami masih.
Terima kasih kita masih bergabung di Political Show.
Dan saya akan langsung bertanya ya ke Mas Taufik.
Mas Taufik, tadi sebelumnya sebelum break saya sudah tanya.
Anda kan sempat melakukan penelitian.
Ke Ponpes Al Zaitun.
Kabarnya masuknya aja susah menembusnya.
Apakah kemudian dari hasil penelitian Anda
Anda memang melihat ada yang terafiliasi dengan jaringan NII.
Dan memang ada ajaran ajarannya yang memang dalam tanda kutip menyimpang begitu.
Iya, kami dari LPPI itu sekitar bulan November tahun 99.
Itu sudah melakukan boleh dibilang penyusupan lah.
Dengan kami pakai perangkat.
Wartawan lalu berhasil mewawancarai Panji Gumilang hampir 5 jam.
Jadi waktu itu benar-benar kita kuliti lah Panji Gumilang itu.
Sampai pada akhirnya Panji Gumilang mengakui bahwasannya memang dia adalah Abu Totok.
Nah, karena di kalangan teritorial orang taunya itu adalah Bu Toto.
Cuman bahasanya dia menyatakan, udahlah itu masa lalu.
Yang penting kita bangun masa depan.

Kedua, hasil penelitian daripada kami, kami juga melakukan investigasi ke pesantren Gontor.
Nah, kamilah yang pertama kali membongkar Panji Gumilang ada tulisan AS, AS Panji Gumilang.
Akhirnya kami ketemu dengan Kiai Syukri Zarkasyi almarhum. Kami cari di buku induk, akhirnya menemukan namanya Abdus Salam.
Abdus Salam, kelahiran Sembunganyar.
Itu Panji Gumilang.
Iya, itu Panji Gumilang.
Dari situ kami juga ke tempat istrinya Panji Gumilang, Ibu Khotimah, di Menes.
Nah, di situ kami ketemu pamannya dan ditujukanlah rumah di sana Abu Toto ya atau Abu Bakar yang udah hancur.
Namun ada satu kamar yang masih terawat lah.
Di situ kami menemukan ini, karena sudah dapat izin dari pamannya Ibu Khotimah yang menikahkan Panji Gumilang sama Ibu.
Oke, itu apa tuh?
Anaknya Panji Gumilang.
Tabanas, kemudian ini slip gajinya.
coba ditunjukin ke kamera
Depannya mungkin depannya ada tulisannya.
Nah, ini slip gajinya Khotimah, istrinya Panji Gumilang.
Dan ini ijazah daripada istrinya Panji Gumilang.
Artinya Panji Gumilang adalah orang yang sama yang disebutkan di teritorial.
Sebagai Abu Toto.
Dan itu diakui dalam wawancara dengan Anda dan semua selama lima.
Saat itu ada dari Sabili, dari Gatra juga ada.
Yang kedua, kami juga agak kaget keterangan dari paman beliau.
Kami tanya kok ini kenapa ini berceceran?
Oh, waktu itu tidak diambil oleh tentara.
Mereka sebut tentara dari Kodim.
Karena tahun 80-an terjadi penggerbekan di rumah.
Kita sebutlah Panji Gumilang lah di Menes.
Di mana dalam penggerbekan itu ditemukan buku Das Kapital.
Yang saat itu yang punya buku itu tuh hanya orang komunis, hanya orang PKI.
Jadi yang dikatakan oleh Pak Anwar Abbas itu menurut Anda itu benar?
Bahwa yang bersangkutan Panji Gumilang terafiliasi dengan ajaran itu?
Kalau dilihat dari ajaran bagaimana terjadi penindasan di teritorial maupun di Al Zaitun.
Penindasan terhadap karyawan-karyawan.
Contoh penindasannya apa?
Ya misalnya mereka digaji dengan gaji yang sangat rendah.
Berapa?
Tidak sampai separuhnya UMR.
Bahkan di tahun 2000 kita menanyakan kepada istri-istri karyawan di sana, itu digaji cuma 500, 200 ribu.
Sampai sekarang masih berlangsung.
Kita belum update ya.
Tapi saat itu kita melihat ada penindasan yang luar biasa ya.

Di Al Zaitun boleh orang.
Tertipu dengan kemegahannya.
Apakah pegawai-pegawai mereka tersejahterakan?
Itu pegawainya nggak tinggal di situ.
Mereka kerja jam 6, pulang jam 6, tapi hidup dalam keterpurukan.
Bisa ditanya langsung kepada masyarakat.
Itu penindasan terhadap karyawan.
Tapi soal keterkaitannya dengan jaringan NII, selain tadi memang yang bersangkutan ataupun Panji Gumilang.
Nama aslinya adalah Abu Toto.
Nama aslinya Abdus Salam.
Alias Abu Toto, alias Abu Ma'arik, alias Samsul Alam.
Dia punya banyak nama.
Seperti yang ditemui di rekeningnya ya.
Namun yang saya ingin sampaikan adalah jelas sekali temuan Majelis Ulama Indonesia.
Temuan Kementerian Agama itu jelas sekali membuktikan bahwasannya ada hubungan relasi yang kuat.
Antara NI.
Teritorial dengan bukan saja dengan Abu Toto tapi dengan Mahat Al Zaitunnya.
Jadi orang-orang yang berprestasi di teritorial, mereka kemudian dikirim ke Al Zaitun.
Ya, sebagai guru, sebagai karyawan.
Jadi sangat jelas.
Kalau Kementerian Agama saja sudah tidak dipercaya, kalau MUI saja sudah tidak dipercaya, kita mau percaya kepada siapa?
Ini terus terang saja ya.
Saya apresiasi kepada Polri ya, terutama kepada Bareskrim, kemarin-kemarin sudah langsung memblokir rekening Mahat Al Zaitun.
Bagi saya ini sudah kuncian.
Ya, sudah kuncian.
Dan ini tidak digugat oleh pengacara, mestinya kan digugat.
Ini tidak digugat.
Artinya secara keseluruhan Ponpes Al Zaitunnya ini juga sudah terafiliasi dengan NII, Anda ingin mengatakan begitu?
Ya, bukan terafiliasi lagi.
Bahwasanya produk daripada NIK khusus pemilihan teritorial adalah Ma'had Al Zaitun.
Cuma persoalannya kan begini, apa iya ini NII?
Kalau NI kan zamannya Kartosuwiryo, dia mewajibkan sholat dalam peraturan MKT undang-undang dasarnya Kartosuwiryo.
Itu orang yang tidak sholat dihukum.
Artinya ini memang sengaja ada upaya untuk melemahkan umat Islam.
Merusak citra umat Islam.
Dan mohon maaf saja, ini satu hal yang mungkin menjadi perhatian semua pihak, terutama MUI, kepolisian, dan ormas Islam.
Sebetulnya terjadi tragedi kemanusiaan yang luar biasa.
Penindasan yang luar biasa.
Baik di teritorial, kan terus terang nih ya ini.
Saya ingin tunjukkan.
Awas penjahat berkodok PRT.
Ini LBH Apik.
Ya sama dengan teman-teman Mas kan satu grup kan ya.
Nah, terus banyak sekali aksi-aksi kejahatan yang dilakukan oleh kelompok NIKU 9 yang setorannya ke Al Zaitun.
Artinya gini loh, terus terang saja YLBHI juga jangan menggunakan standar ganda.
Ini kan kelompok-kelompok intoleran.
Soal kedoknya kemudian ada istilahnya menggunakan penistaan agama itu kan memang alasan hukum yang bisa dicari.
Tetapi ya saya belum pernah dengar tuh yang namanya.
Saya terus terang.
Kami dari LPPI, orang tua korban NI teritorial, itu berpuluh-puluh kali datang ke YLBHI dari zaman Cak Munir.
Tapi nggak tahu deh kalau urusannya Islam kayaknya LBHI kayaknya nggak peduli deh.
Tapi kalau urusan kalau giliran Ahmadiyah.
Dulu Mas Arief. Ya.
Ini saya terus terang saya tidak ingin.
Kita harus ke Mas Isan nih.
tapi saya mau kasih kesempatan dulu ke ilbhi
Artinya jangan ada standar ganda, jangan ada diskriminasi.
Sebab ini bukan hanya persoalan penistaan agama.
Ini penipuan luar biasa.
Ini bagian mencuci otak anak-anak bangsa untuk dirusak masa depannya.
Mas Arief silakan.
Nanti saya mau ke Mas Iksan sebagai mantan santri di sana.
Pada prinsipnya kenapa kemudian kami bersuara ya soal penodaan agama.
Karena siapa pun bisa kena.
Nggak hanya Panji Gumilang hari ini.
tapi terkait dengan tadi laporan yang sudah berpuluh puluh dan lain sebagainya bisa

Nggak ditindaklanjuti.
Kalau saya kira itu perlu di cross check laporan yang mana.
Karena di tahun 2016 sampai kalau.
Kita laporan tuh tahun 2000, 2001,
Kita bisa cek.
Itu bisa ditanya ke Mas BW.
Bahkan saat itu, maaf ya.
Kita ngadain diskusi Islam dan militer di kantor Kontras.
Saya kan juga jebolan SKKN Kontras.
Dalam urusan ini bukan saja YLBHI yang standar ganda.
MUI juga standar ganda.
Saya ingin menjawab ini aja.
Harusnya ketika tahun.
2002. Sudah ada.
Bahwasanya banyak korban-korban NII.
Minimal MUI itu mengeluarkan flyer.
Mengeluarkan semacam ada peringatan.
Kalau di kampus-kampus.
Ini banyak nih mahasiswa nih.
Ini korbannya mahasiswa.
Saya kira boleh saja Mas Taufik berpendapat begitu.
Tapi kami di YLBHI.
Ya, ketika itu kasus memang menjadi wilayah fokus terkait dengan hak asasi manusia.
Terkait dengan hak konstitusional warga negara.
Itu kita kan bela.
Kasus Ustadz Abu Bakar Ba'asyir saat itu yang dituduh terorisme.
Di awal itu YLBHI yang kemudian menangani.
Kemudian kasus apa namanya?
Kalau mungkin kaitannya dengan apa yang disampaikan oleh Mas Taufik.
di tahun dua ribu enam belas sampai dua ribu delapan belas
Teman-teman LBH Bandung mendampingi 162 ya pengajar.
Pengajar dan karyawan di mazhab Al Zaitun.
Yang di PHK sewenang-wenang.
Kita gugat Al Zaitun saat itu.
Dan kita dampingi.
Dan itu menunjukkan bahwa memang kami tidak kemudian melakukan.
Kalau memang Al Zaitunnya salah.
Ya kita gugat.
Nggak ada masalah.
Ini sebetulnya bukan soal orang.
Apakah ini ada dimensi pelanggaran hukum atau hak asasi.
artinya gini lah
Mau kasih kesempatan dulu nih ke mantan santrinya.
Ke Mas Iksan dulu.
Mas Iksan, sebagai mantan santri dari Ponpes Al Zaitun.
Alumninya Al Zaitun.
Mas Iksan, Anda pernah nggak ataupun merasa nggak tadi yang disampaikan oleh Mas Taufik?
Bahwa memang ponpes Anda itu, Ponpes Al Zaitun.
Memang terafiliasi sekali dengan NIKW 9.
Ponpes Al Zaitun itu secara formal, pendidikan formal itu tidak terafiliasi dengan NII.
Pendidikan formalnya, sekali lagi santri atau pendidikan formal itu tidak terafiliasi dengan NII.
Apa pun itu, baik kurikulumnya atau kegiatan-kegiatan hariannya itu tidak terafiliasi dengan NII.
Tapi baru kami bisa melihat itu terafiliasi dari kalau kita kenal sama karyawannya.
Nanti sebagian dari gurunya.
Baru kita tahu kalau ternyata ini terafiliasi dengan NII.
Atau dari momentum-momentum tertentu.
Tapi tidak terpengaruh terhadap kurikulum yang diajarkan kepada para santri?
Semua berjalan normal?
Semuanya berjalan normal.
Jadi di dalam Al Zaitun itu, dalam komplek Al Zaitun itu,
Nggak ada yang namanya kegiatan-kegiatan NII itu nggak pernah ada.
Oke, ajaran bahwa Al-Quran itu dibuat oleh Nabi Muhammad, bukan firman Allah, itu disampaikan.
Itu baru terjadi beberapa tahun ini, Mbak.
Nggak pernah di zaman dulu tuh nggak ada.
Jadi menurut kami yang alumni udah senior-senior ini melihat memang ada banyak banget perubahan dan perbedaan.
Syekh Panji Gumilang yang dulu kami kenal dengan yang hari ini kami kenal.
Oke, jadi menyanyikan yang ada lagu Yahudinya itu dulu zaman Anda nggak ada?
Nggak ada, itu baru terjadi pas tahun 2000.
Dari informasi yang saya himpun dari alumni adik-adik kelas saya.
Oke, jadi semuanya berjalan normal ya ketika Anda di 2010 ke bawah itu semua berjalan normal.
Ajaran agamanya nggak ada yang menyimpang ya?
Sejalan dengan hasil investigasi MUI tahun 2002 menemukannya seperti apa, Pak Iksan?
Memang tidak ada yang menyimpang ya?
Tapi mulai menyimpang ketika setelah 2010 ke atas begitu Pak Iksan?
Ya kalau dari kurikulum ya nggak mungkin.
Kalau menyimpang pasti tidak diberikan izin dan keakreditasi oleh Kementerian Agama.
Nah, yang jadi faktor ini kan kemudian di luar kurikulum itu kan ada doktrin-doktrin yang disampaikan oleh Panji Gumilang.
Yang ini kemudian menjadi rame kan.
Jadi saya kira memang apa yang disampaikan oleh alumni kita Mas Iksan itu benar.
Kalau kurikulumnya baik-baik saja, mungkin ada hidden.
Hidden agenda maksudnya.
Hidden apalah kurikulum atau.
Apa ya yang selalu disampaikan.
Itu hidden belum juga nggak ada.
Izin, izin, mohon maaf Pak, dengan segala hormat saya sampaikan.
Bahwa tidak ada sama sekali agenda atau hidden kurikulum untuk santri itu sama sekali nggak ada.
Yang kita bicarakan tentang NII itu di luar komplek Ma'had Al-Zaytun, justru orang-orang yang di luar komplek Ma'had Al-Zaytun itu loh.
Gitu Pak, yang underground.
Jadi kalau untuk santri itu benar-benar.

semalam itu kata pak firman mantan pekerjaan

Namanya pegawai Alislah dulu di Hotel Al Zaitun.
Beliau mengatakan bahwa pengalaman beliau, kalau sudah di dalam komplek Al Zaitun tidak ada seorang pun boleh membicarakan tentang NII.
Jadi di dalam komplek Ma'had Al Zaytun itu harus clear tentang NII.
Jadi nggak ada sesiapapun boleh bicara tentang NII gitu.
Ya, jadi apa yang disampaikan benar.
Bisa jadi ada.
Ada cruiser.
Ada kapal pesiar.
Yang ini tidak kelihatan bagus di luar.
Tetapi di dalamnya kan ini perusak.
Dan itu baru terjadi belakangan?
Ya kan luncuran atau kata kata atau statement yang disampaikan kan jelas tuh.
Menggambarkan bahwa Panji Gumilang ya itulah yang merusak Al Zaitun kan.
Jadi memang yang bertanggung jawab ya hanya dia seorang.
ya memang harus dipisah
dari dia sendiri ya

maka yang karena itu merupakan perbuatan perusak

Pribadi yang bersifat yang harus mempertanggungjawabkan secara hukum ya.

Ya dia harus mempertanggungjawabkan.
Saya ingin putarkan ya statement dari Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Apakah betul memang yang masalahnya biang keroknya hanya di Panji Gumilang?
Kita dengarkan sama-sama.
Nah, itu yang Al Zaytun ya.
Pidana terhadap orang.
Lalu terhadap institusinya.
Kita.
Sementara ini berpendapat itu supaya diselamatkan sebagai lembaga pendidikan.
Dan dibina untuk menjadi lembaga pendidikan yang sesuai dengan visi dan misinya yang tertulis.
Tidak boleh ada kegiatan terselubung dan penyisipan kegiatan-kegiatan yang tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Tidak usah dibesar-besarkan karena sebenarnya biangnya kan di orang.
Yang bernama Panji Gumilang itu.
Ini udah di tangan nih.
Lembaganya kita lihat perkembangan.
Oke, Mas Isan, Anda sebagai mantan santri di situ memang sependapat ya dengan Menko Polhukam.
Bahwa biangnya memang di Panji Gumilang.
Kalau di ponpesnya, di santrinya nggak ada masalah?
Karena semua kegiatan yang seperti Pak Taufik ungkapkan tadi,
Kegiatan-kegiatan beberapa saksi yang kayak Mas Ken itu.
Itu semuanya terjadi justru di tengah-tengah masyarakat loh.
Bukan di dalam komplek Ma'had Al Zaytun.
Di tengah masyarakat.
Undergroundnya Al Zaitun.
Yang praktek-praktek demikian itu ada di tengah-tengah masyarakat.
Di Jakarta, di Tangerang, di Banten, di Bandung, Semarang, semuanya.
Bukan di tengah, di dalam kompleks itu.
Komplek Mahad Zaid itu hanya monumen buat mereka aja.
Jadi mereka akan datang ke Al Zaytun ketika momentum tertentu aja gitu.
Seperti yang sholat Idul Fitri itu bukan santri ya kabarnya?
Bukan, itu bukan santri.
Santrinya sedang berlibur di masyarakat itu.
Klien Anda dianggap ya biang kerok dari semua persoalan ini ya.
Hanya Panji Gumilang.
Jadi yang harus ditindak tuh sebetulnya secara pidana hanya klien Anda.
Kalau persoalan klien Anda ini selesai ya berarti ponpesnya bisa dibina.
Kalau menurut Menko Polhukam?
Mbak Nana.
Berkaitan dengan biang kerok atau bukan.
Jadi kan proses hukum ini kan masih berjalan.
Ini masih berjalan.
Nah, dalam konteksnya pada hari ini adalah masalah tentang penodaan agama.
Atau penistaan agama.
Ini jangan melebar-melebar. Jadi saya bingung nih, saya juga pusing ini.
Apa yang harus kami jawab sementara kami tidak mengetahui dapurnya Al Zaytun itu seperti apa.
Namun proses hukumnya kalau memang ternyata dinyatakan terhadap tindak pidana penodaan agama.
Ya proses hukum kan masih berjalan.
Belum bisa ditentukan. Bisa.
Tidak bisa mengatakan bahwa pimpinan Al Zaitun itu dalam hal ini Panji Gumilang itu sebagai biang kerok.
Itu kan tidak bisa seperti itu.
Karena apa? Prosesnya, proses hukumnya ini masih berjalan.
Biarkanlah dulu, biar berjalan dulu.
Proses hukumnya supaya seperti apa nantinya.
Baik, saya kasih kesempatan ke Mas Taufik.
Supaya ditegakkan dulu.
Jangan melebar-melebar ke mana-mana, sampai ke NII lah, sampai seperti itu.
Nah, ini kita tidak tahu dapur seperti apa.
Oke, saya mau kasih kesempatan.
Dalam hal ini, ayolah kita.
Sebentar Pak Ali, saya tahan dulu. Saya mau kasih kesempatan ke Pak Taufik.
Pak Taufik silahkan. Ini yang biang keroknya hanya Panji Gumilang aja, Ponpesnya gak ada masalah.
Ya, saya terus terang mengecam pernyataan Prof Mahfud MD.
Yang pertama, ini kan sudah masuk dalam wilayah penyelidikan.
Tapi dia langsung mengkat, langsung mau lokalisir ini hanya Panji Gumilang.
Ini nggak boleh Pak Mahfud nih, mohon maaf loh. Pak Mahfud, saya punya foto.
Tahun lalu saya sudah bicara masalah ini.
Sama Pak Mahfud ya.
Jadi Anda sudah pernah ketemu dengan Mahfud MD 20 tahun yang lalu?
Jawabannya apa pada saat itu?
Ya saat itu karena memang waktunya singkat ya beliau tidak terlalu banyak.
Tapi saya sudah pernah kasih buku ini sama Pak Mahfud MD.
Jadi persoalan Ma'had Al Zaytun ini harus dilihat secara menyeluruh.
Apa hal hal yang memang terjadi pelanggaran hukum.
Jadi bukan hanya soal penistaan agama.
Mohon maaf ya, Pak Menko Polhukam.
Ya, yang bertanggung jawab terhadap keamanan.
Ya, terus apa poinnya nih? Kita mau break dulu.
Terus terang ya, lebih dari hampir 35 tahun, masyarakat, rakyat, mahasiswa tidak terlindungi oleh negara.
Ya, mereka menjadi korban daripada orang-orang yang kalau bahasanya YLBHI, orang-orang yang intoleran.
Jadi nggak bisa disimplifikasi hanya Panji Gumilang saja.
Tapi ponpesnya juga.
Dia tuh perangkat.
Ya ibarat pohon harus sampai ke akar akarnya.
Jadi kalau Panji Gumilangnya saja yang ditindak itu tidak menyelesaikan persoalan?
Bukan, ini artinya hiruk pikuk ini memang dalam rangka untuk transisi Di kepemimpinan. Kepemimpinan.
Ada pihak-pihak yang memang ingin supaya ingin menghilangkan jejak adanya kejahatan.
Siapa ini pihak-pihaknya siapa?
Ya pihak-pihak ya terus terangnya.
Kalau zaman dulu disebut ya Ali Murtopo misalnya.
Kalau yang sekarang kan jelas siapa.
Ada petinggi siapa maksudnya?
Petinggi pemerintah gitu, menghilangkan jejak.
Iya, jadi siapa pun yang menjadi presiden, siapa pun menjadi aparatur negara.
Ada tangan-tangan tersembunyi yang selama ini memang ingin melemahkan bangsa.
Sekarang masih ada nggak?
masih ada yang menjadi backing nya
Yang pasti bukan Pak Muldoko.
Tapi mohon maaf saja.
Siapa maksudnya ini siapa?
Kami sudah pernah melaporkan Pak Hendro Priyono ke Baris Krimpori.
Ya, soal pengancaman.
Pengancaman bahwasanya buku kami nih, ya buku teman-teman yang mengkritis Al Zaitun.
Dibilang buku iblis.
Oke, jadi artinya yang menjadi backing sampai saat ini Pak Hendro Priyono.
Ya salah satunya Pak Hendro Priyono.
Oke, Pak Muldoko enggak?
Beliau artinya kurang teliti.
Tapi kan sekarang Pak Muldoko kan jelas jelas.
Bilang macam-macam saya sikat kan gitu.
Itu bagus pernyataan dari.
Ada backing backing di belakang ya.
Apakah backing-backingnya termasuk politik?
Karena banyak sekali tokoh-tokoh politik yang selalu datang ke Ponpes Al Zaitun.
Ketemu Panji Gumilang.
Dan berharap Ponpes Al Zaitun ini bisa menjadi lumbung suara setiap pemilu.
kita harus jeda jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.